Banget buat luka di perut kamu. Ya nggak peduli mah. Karena momen itu.
Momen yang paling buat aku bahagia bayangin aku lari, Rena passing lagi ngeliatin tuh.
Sambil pegangin perut lari. Tiba-tiba sampai di garis finish, Mak. Menang, aduh. Tuh, tuh, tuh kan. Aduh, aduh. Pokoknya menang, Mah. Senang, Mah. Aduh. Iya, aduh, aduh.
Biarpun sakit-sakit ya. Tapi itu artinya kamu jadi deket ya sama Rena sekarang.
Kamu pucat banget. Udah aku anterin ya.
Aku anterin, oke? Aku nggak bisa lihat kamu kayak begini. Aku bilang gak usah, Sa.
Mau kamu berusaha baik, image buruk kamu tetap melekat di pikiran aku, Sa.
Udah deh, biarin aku sendiri.
Aku cuma mau berbuat baik buat kamu, Noh. Bukan memohon sesuatu ke kamu.
Kalau memang kamu ingin berbuat baik dan niat kamu baik, makasih.
Ngasih gelangnya di rumah Andin aja.
Emang iya sih, situasi sama kondisi di sekolah Rena tadi itu benar-benar nggak memungkinkan.
Ditambah lagi ada insiden Nino sakit.
Ya, aku juga gak nyangka sih kalau akan ada kejadian kayak gitu.
Aku harus buat Sal percaya kalau aku udah bisa terima hubungan dekat Sal dengan Andin dan Reina.
Sekarang aku jadi makin yakin, Sienna akhirnya sudah memahami posisi aku di antara Andin dan Rena.
Sal nggak tahu kalau aku ini sedang berstrategi untuk ngejauhin dia dari Andin dan Reina.
Aku bilang gak usah, Sa.
Mau kamu berusaha.
Baik.
Image buruk kamu tetap melekat di pikiran aku, Sa.
Udah deh, biarin aku sendiri.
Kalau memang kamu ingin berbuat baik.
Dan niat kamu baik.
Makasih, tapi aku gak apa-apa.
Aku bisa sendiri.
Sampai gak mau kalau aku ada di dekat kamu.
Kalaupun harapan cinta itu benar-benar gak tersisa.
Kamu gak perlu sekasar itu sama aku, Noh.
Karena biar bagaimanapun.
Aku tulus mencintai kamu.
aku tulus mencintai kamu
Tolong!
Ada Askara mana?
Tadi Miss Kiki sempat kirim pesan ke Njus, katanya ada lagi bobo.
Sus, aku mau kasih lihat piala ini ke Ade Askara.
Ya udah, sus cek Askara dulu ya. Kalau udah bangun langsung bawa sini, oke?
Ada. Nih, main sini. Iya, main. Deh.
Lihat tuh kakak punya apa.
Kakak punya piala tuh.
Askara, lihat kakak nih punya piala nih.
Kalau papa lihat.
Karena aku menang lomba.
Rena masih ingat kan pesannya papa?
Selalu lakuin yang terbaik ya.
Itu. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai.
Sal. Hai sayang. Iya, Askara lagi main seru banget. Hai Reina, hai Askara. Lagi seru mainnya Askara. Sienna.
Kenapa begitu ya? Oh yaudah, mau minum apa?
Aku apa aja deh nih, bebas. Apa aja? Ya udah Mir, boleh minta tolong bikin.
Kopi. Ini Sekarang ya tolong ya. Nih. Iya, saya yang jagain. Oke. Bentar ya, dibuatin dulu minumannya. Kalau lagi panas-panas gini, aku jadi inget.
Minuman favorit kamu deh. Ah, iced tea lemongrass. Favorito. Gimana kalau aku bikinin buat kita semua? Hah? Kamu mau bikinin kita minuman? Jangan.
Biar Mirna aja. Gak apa-apa, biar bikinnya dibantuin aja sama Mirna. Gak apa-apa kan, Din?
Ya udah kalau kamu mau. Ini kamu serius? Serius? Boleh kan? Kalau yang punya rumah aja.
Masa aku bilang enggak? Ya boleh, boleh, silakan. Akhirnya aku dapat kesempatan buat ngerjain Andin.
Dan aku harus berhasil. Ambil, ambil. Ini udah bentar ya. Ambil, ambil.
Alhamdulillah, sepertinya Sienna sudah benar-benar bisa akrab sama Andin dan Reina.
Disuruh bikin apa aja. Bikin apaan ya? Jadi bingung nih. Oh, bikinin teh aja kali ya. Teh.
Aja paling gampang.
Mir, Aku mau bikin lemongrass iced tea buat Sal sama yang lain. Ya. Kamu
Bantuin ya. Oh, boleh, boleh, boleh. Boleh, Mbak Sienna.
Di sini ada lemongrass sama buah lemon nggak?
Lemonnya ada, lemon grass itu apa ya?
Lemongrass itu.
Oh, serai.
lemongrass apa ya
Ada serai. Lemon sama serai. Ya. Oh iya, bentar ya. Oke.
Ini Mbak Sienna, lemon sama serehnya. Oh iya, sama mau minta air panas, Mir. Air panas? Oh iya.
Bentar ya, Mbak ya.
Ini, Mbak. Oh ya, kasih. Ini gulanya kayaknya 3 sendok cukup kali ya? Cukup, cukup, Mbak. Jangan terlalu manis juga.
Sama es batu dong, Mir, tolong sekali lagi.
Tapi kenapa nggak sekalian, Mbak? Maaf ya. Ya nggak apa-apa, Mbak.
Udah Mbak, ada lagi nggak? Enggak, udah itu aja.
Sampai es batu aja kan? Iya. Iya. Saya bolak-balik dari jadinya. Ini gimana? Oh gini ya? Iya.
Anda yang menggendong Askara adalah kamu, Mas. Askara akan baru aja sebentar. Untuk
Merasakan pelukan kamu. Dan sekarang kamu sudah pergi menghilang.
Sudah beribu-ribu doa yang tak putus-putus aku panjatkan untuk kamu, supaya kamu bisa balik lagi.
Kadang sampai di titik lelah.
Aku pun tetap gak berhenti, Mas. Karena aku masih percaya apa yang tidak mungkin.
Oleh manusia bisa menjadi mungkin oleh Allah. Apalagi kalau Allah menghendaki. Karena memang tiada yang
Mustahil bagi Allah.
Kalau udah begini, aku.
Aku udah gak punya jurus nih kalau udah begini nih.
Oh, itu dari tadi.
Gak boleh gitu.
Yuhu, minuman sudah datang.
Ayo, silakan diminum.
Terima kasih banyak ya, Mir.
Jangan terima kasih sama saya, Mas.
Ya kan kamu yang bawain pakai tenaga juga.
Kamu kan sukanya yang, eh sorry sayang.
Yang es batunya banyak.
Nih, udah aku siapin.
Ah, Din, pokoknya yang punya Rena yang gak ada esnya ya.
Ya, gue liat Askara dulu.
Sayang, jangan pakai es ya.
Nggak boleh pakai es ya.
Rena nggak boleh minum pakai es.
Jadi Reina nggak boleh minum es.
Aku bisa simpan info ini.
Nah. Buat Rena.
Makasih, Tante.
Lemongrass buatan Sienna itu.
Salah satu yang paling enak yang pernah aku coba.
Mikir yang aneh-aneh. Apa yang dipikirin?
Ya, ada yang aku pikirin.
Moga-moga semuanya baik ya.
Tadi aku sempet chat Andin.
Andin bilang dia mau ke sekolahnya Rena.
Rena kan udah mulai sekolah lagi.
Bagus dong kalau Rena udah sekolah lagi.
Katanya mau ketemu sama Andin.
Ya aku kepikiran aja apa semuanya baik-baik aja.
Apa Elsa akan bikin masalah lagi apa enggak?
Pak, kayaknya kita harus berprasangka baik sama Elsa.
Kalau kita curiga terus sama dia.
Nanti Elsa lama-lama jadi antipati sama kita.
Ya, tapi kan memang banyak sekali hal yang sudah terjadi, Ma.
Memang kita harus percaya sama dia sih.
Mulai memberikan kepercayaan lah minimal.
Kalau nggak dia benci sama kita nanti.
Iya, dan kita gak kepengen kayak gitu kan.
Aku ya nggak tenang aja, mah.
Tetap gak tenang aku.
Ya udah kalau kamu masih ragu.
Tapi nggak diangkat.
Mungkin dia lagi nggak pegang handphone kali.
Sama juga.
Harusnya dia pegang, harusnya dia selalu ada deket dia.
Ya mungkin handphonenya lagi di silent kali.
Kan ada vibrate.
Gak bisa juga, gak bisa juga.
Kita sholat aja dulu yuk.
Ini udah masuk waktunya loh.
Biar kamu tenang, Pa.
Asin banget ini.
Terus boleh ambilin pel atau apa nggak?
Ini tadi aku minum terus asin banget.
Oh, itu Askara udah aman sama Kiki.
Gue ambil lapin dulu deh.
Tadi aku cuma pakai gula, itu pun sedikit doang.
Gak tahu, tapi asin banget sih.
Aku gak nyalahin kamu ya, cuma.
Punya aku aman sih.
Manis kok.
Itu ada satu gelas lagi, cobain deh.
Gawat kalau sampai aku ketahuan.
Ini gue kenapa?
Ini apa yang terjadi sih?
Ya, gue kecelakaan ya.
Ya ampun, gue kecelakaan.
aku harus telfon papa
Aduh, ini kenapa jadi kayak gini sih?
Padahal gue pengen ngeliat Andin sama Sienna.
Tapi malah kecelakaan kayak begini.
Sakit banget lagi.
Gimana ini gue bisa keluar?
Aduh, sepi banget lagi, gak ada orang.
Mirna gak boleh nyobain minumannya Andin.
Mas Zena kenapa?
Tadi kepentok mau ngambil handphone.
Butuh P3K atau apa?
Luka enggak kan?
Enggak sih, enggak sih.
Oh, mau diambilin obat gak?
Nih, ngambil HP kan kamu.
Yang penting gak memar sih itu kayaknya.
Nggak kenapa-napa juga.
Tapi beneran gak apa-apa kan, Mbak ya?
Tadi buru-buru aja sedikit.
Ya udah tunggu.
Tadi punya Andin yang mana?
Iya.
Aku yang salah.
Lidahku mungkin lagi.
Ya, aku nggak tahu kenapa.
Ya nggak tahu lah.
Aku yang salah.
Mungkin perasaanku aja.
Aku jadi gak enak sama kamu, Din.
Jangan gak enak kayak gitu dong.
Malah aku udah.
Berterima kasih banget kamu sampai bikinin teh.
Pertama kali gue ngelakuin ini dan berhasil.
Padahal udah panik aja gue.
Kirain bakal ketahuan.
Tapi bener kan rasanya manis kan?
Nggak ada asin asinnya sama sekali.
Enggak, punya aku sih aman.
Ya ini tadi udah nyobain yang satu itu sama ini punya Andin.
Gak ada kasih resume gitu.
Kalau kamu nggak suka sama rasanya, aku bisa bikinin lagi.
Gak usah, udah.
Ini minuman kesukaan aku yang sering banget dibuatin sama Sienna.
Dan biasanya sih minuman ini nggak ada rasa asinnya.
Yang ada malah manis.
Aku beneran gak enak sih sama Andin gara-gara kejadian minuman tadi.
Apa mungkin karena Andin gak suka ya?
Makanya di lidahnya dia seakan terasa asin.
Ah, tapi mana mungkin rasa manis bisa berubah jadi asin cuma gara-gara nggak suka.
Kamu kenapa sih?
gak apa apa tapi kayaknya
Tapi kayak mikir gitu. Kamu masih kepikiran soal tadi ya?
Sebenarnya bukan kepikiran sih, lebih ke heran aja gitu.
Maksudnya jelas-jelas itu minuman manis.
Kok bisa menurut Andin rasanya asin?
Apa mungkin karena dia nggak suka aja sama minumannya ya?
Masa sih gitu? Mungkin nggak?
Kalau ini tuh ada hubungannya sama mentalnya dia yang sekarang.
Bisa jadi kan dia ngalamin serangan panik waktu dia minum minuman dari aku.
Jadi bukan karena lidahnya yang ngerasain, tapi karena pikirannya.
Kayaknya enggak deh.
I mean, harusnya sih nggak ada hubungannya ya.
Ya soal rasa dan kondisi dia sekarang gitu.
Atau mungkin Andin gak nyaman ya?
Karena kan biasanya yang datang ke rumahnya kamu doang.
Kamu lihat kan tadi betapa welcome-nya mereka sama kita berdua.
Terutama Andin sama kamu.
Iya juga sih.
Tapi kan kita nggak pernah tahu ya isi hati orang, perasaan dia sebenarnya gimana.
Bisa aja seolah-olah welcome, tapi dalam hatinya nggak nyaman.
Kayaknya enggak juga deh, Beb.
Ya terus kenapa dong, Beb?
Kan kalau kayak gini aku jadi gak enak sama Andin.
Udah, kamu gak usah kepikiran ya.
Tadi itu aku cuma berusaha supaya bisa lebih dekat sama Andin dan Reina.
Iya, aku tahu.
Kamu udah berusaha dan besok-besok kan masih akan ada pertemuan-pertemuan lainnya kan.
Gelang dari kita berdua untuk Andin udah kita kasih tadi.
Semoga dia suka.
Yang penting, sekarang gue udah ngerasa puas dengan apa yang udah gue lakuin.
Suka deh gue liat ekspresi mukanya Andin yang tadi keasinan.
Perut kamu masih sakit ya?
Dikit-dikit sakit tapi nggak apa-apa mah.
Kalau nggak dipaksain kan nanti malah tambah parah kalau cuma diam aja di rumah.
Itu sakit banget.
Kan mama udah bilang sama kamu.
Jangan pergi, jangan pergi, istirahat dulu.
Kamu bandel sih kalau dibilangin.
Ya nggak apa-apa lah, Ma.
Kan namanya juga usaha buat nyembuh ya harus banyak bergerak.
Biar terbiasa dengan keadaan seperti ini.
Tapi lama-lama juga sembuh.
Selalu alasan-alasannya.
Kamu kok udah sakit gitu masih senyum-senyum sih?
Orang lain tuh udah tiduran di tempat tidur.
Harus nangis sih, Ma?
Rena aja kecil kayak gitu.
Gak pernah nangis.
Lalu deh.
Jadi tadi tuh abis dari sekolahannya Rena, mah.
Andin ngizinin karena ada acara di sekolahannya Rena.
Oh, ya ampun, terus gimana?
Andin ngabarin aku boleh datang.
Tapi walaupun belum dekat dengan Rena, ya aku hadirin aja.
Terus ternyata acaranya itu.
Jadi ada pertandingan antara murid dan orang tua.
Dengan murid orang tua yang lain.
Andin sama Rena dateng. Oh.
Oh.
Ya memang saat itu ada lomba estafet gitu mah.
Awalnya aku cuman ya support lari-lari kecil dari pinggir.
Tapi tiba-tiba begitu Rena sampai ke garisnya Andin.
Tiba-tiba Andin kena panic attack-nya mah.
Jadi semua jadi panik.
Aku samperin, ya udah aku bilang biar aku aja lanjutin biar Rena bisa menang.
Sambil pegangin perut.
Kerja lari lari lari lari lari ngalahin semua.
Akhirnya alhamdulillah, mah.
Ya ampun, alhamdulillah.
Eh, tapi bentar, bentar.
Kamu lagi sakit gini terus lari-larian.
Ya ampun, No.
Itu kan bahaya banget buat luka di perut kamu.
Ya nggak peduli mah.
Karena momen itu momen yang paling buat aku bahagia.
Bayangin aku lari.
Rena pasti lagi ngeliatin tuh.
Sambil pegangin perut lari.
Tiba-tiba sampai di garis finish, Mak.
Tuh, tuh, tuh.
Kan, aduh, aduh, no.
Pokoknya menang mah.
Aduh, biarpun sakit-sakit.
Ya. Tapi.
Itu artinya kamu jadi deket ya sama Rena sekarang?
Ya, dekat sih belum, Ma.
Masih proses lah.
Tapi tadi Rena sempet jabat tangan.
Bilang terima kasih.
Ah, dari situ aja aku udah senang, mah.
Iya sih, biarpun pengorbanan kamu lumayan berat loh.
Kondisi sakit begitu kan.
Apa pun, walaupun mau sesakit apa pun.
Kalau buat Rena.
Tuh kan, no, no.
Ya seneng sih seneng no.
Tapi gak ngorbanin diri kamu juga.
Kamu tuh bahaya banget loh kayak gitu.
Bisa-bisa lukanya kebuka lagi.
Karena dari rumah sakit, Ma.
Ih, nggak gitu juga dong.
Bolak-balik dong.
Pokoknya hari ini bahagia banget.
Kayaknya kamu harus ke dokter lagi deh.
Diperiksa lagi ya.
Ya, tapi mama hargain sih kamu udah berusaha banget ya.
Ya, itu usaha yang luar biasa sih, Noh.
Ya gak apa-apa, Ma.
Walaupun masih ada kesedihan aku.
Belum bisa meluk Rena.
Kayak hadiah terindah yang.
Iya sih, mama ikut senang loh, No.
Ya pokoknya kamu tetap berusaha lah.
Nggak boleh putus asa lah, no.
Tapi kenapa aku nggak nyaman ya mau pakai ini?
Maaf ya agak lama ke sininya.
Tadi gue nidurin anak anak dulu.
Rena udah tidur.
Askaranya belum tidur.
Jadi gue tunggu dua-duanya sampai.
Pules banget baru ke sini.
Nemenin anak anak tidur.
Kok yang asin ya?
aku mau leesat tadi dong
Samain.
Yang Sal kasih.
Aku jadi.
Gak enak gimana?
Ya aku gak enak aja.
Karena Sal ngasih ini di depan Sienna kan.
Ya kan itu nggak cuma dari Sal, dari Mbak Sienna juga, dari mereka berdua.
Kamu denger gak sih?
Penekanan kata yang Sienna ngomongin ke aku.